Anda warga Jakarta yang berencana keluar rumah hari ini sebaiknya menghindari kawasan Jenderal Sudirman, Jalan MH Thamrin dan sekitar Istana Merdeka.
Rencananya akan ada aksi unjuk rasa dari kawasan Tamrin hingga ke istana hari ini.
Dua unjuk rasa akan digelar Senin 2 November 2020, 34 konfederasi buruh yang menolak Omnibus Law Cipta Kerja dan menuntut kenaikan upah minimum pada 2020.
Akan berunjuk rasa di depan Istana Merdeka hingga gedung Mahkamah Konstitusi.
Konsentrasi massa diprediksi terjadi di kawasan Patung Kuda.
Protes juga akan digelar di depan Kedutaan Besar Perancis di kawasan Tamrin.
Peserta aksi yang berasal dari Persaudaraan Alumni 212 menentang pernyataan Presiden Prancis Emmanuel Macron yang dinilai menghina Islam.
Penutupan dari arah Patung Kuda menuju ke Harmoni dan juga sebaliknya, dan dari arah Gambir yang menuju ke Istana. Namun untuk yang dari Jalan Gambir menuju ke Istana itu saat ini sudah ditutup, seluruhnya diarahkan ke arah Istiqlal, ke arah Jalan Perwira. Untuk yang Harmoni dan yang Patung Kuda ini tinggal tersisa satu lajur, ditambah lajur busway untuk digunakan masyarakat umum.